Terus, terus, terus. Siapa yang mau ngebakar? Mau kebakar.
Sehari menjelang pilkada serentak, ribuan surat suara rusak hasil penyortiran KPUD Kabupaten Pangandaran.
Dimusnahkan dengan cara dibakar.
Pemusnahan disaksikan oleh perwakilan pasangan calon bupati dan wakil bupati serta unsur Muspida.
Surat suara yang dimusnahkan adalah surat suara yang tidak digunakan dan surat suara yang rusak.
Ada sebanyak 2.175 lembar surat suara hasil dari penyortiran saat dilakukan pelipatan surat suara.
Ditambah 700 lembar surat suara yang merupakan kelebihan kirim dari produksi.
Dengan jumlah total yang dimusnahkan sebanyak 2.875 lembar.
Dari pelaksanaan pemungutan suara dalam tahapan pemilihan Bupati dan Wakil Bupati Pangandaran.
Kita melaksanakan pemusnahan surat suara yang rusak atau juga surat suara yang lebih.
Yang tidak akan digunakan dalam pelaksanaan pemungutan suara nanti.
Kita musnahkan persis satu hari sebelum hari pelaksanaan pemilu.
Suara.
Komisi Pemilihan Umum Kota Bandar Lampung juga memusnahkan 1.316 surat suara yang ditemukan rusak saat penyortiran.
Pemusnahan ini dilakukan di halaman kantor KPU Kota Bandar Lampung Selasa siang.
Pemusnahan ini dilakukan sebagai bentuk transparansi penyelenggara pemilihan kepala daerah Kota Bandar Lampung terhadap masyarakat.
Pemusnahan surat suara yang rusak ini juga agar tidak menimbulkan opini negatif di tengah masyarakat.
Pemusnahan surat suara ini disaksikan perwakilan Bawaslu.
Dan anggota kepolisian Resort Kota Bandar Lampung.
Sebelum pemusnahan, KPU Kota Bandar Lampung telah melakukan penggantian terhadap surat suara yang rusak tersebut.
Bagi pemusnahan surat suara yang rusak dan tidak terpakai.
Jadi memang sebagai bentuk transparansi dan kita menunjukkan bahwa pelaksanaan ini.
Yang kita mengharapkan tidak ada kecurigaan.
Dan semua kita lakukan secara transparan.
Sebanyak 3.518 surat suara pemilih bupati dan wakil bupati.
Semarang pada Pilkada 2020 dimusnahkan di kantor KPU Kabupaten Semarang Selasa sore.
Pemusnahan surat suara Pilkada 2020 Kabupaten Semarang karena surat suara tersebut rusak.
Seperti gambar pasangan calon kurang jelas dan terkena bercak tinta.
Selain memusnahkan surat suara rusak, KPU juga memusnahkan kelebihan sebanyak 37 surat suara dalam kondisi baik.
Surat suara yang rusak dan lebih cetak ini harus dimusnahkan sebelum hari dan tanggal pelaksanaan.
Jadi namanya surat suara yang rusak ini dan surat suara yang sisa.
Akibat lebih dari cetak ini agar tidak disalahgunakan.
Sesuai DPT KPU Kabupaten Semarang, jumlah surat suara yang dipakai sebanyak 770.593 lembar.
Tim Liputan CNN Indonesia.